Selamat pagi, Mas Rahmadi.
Ya? Iya, bener.
Eh, pagi-pagi gini ngajakin anak-anak jalan-jalan ya?
Sama dong, ayah juga.
Loh, emangnya itu
Mas Rahmadi, kita sama dong jadinya. Mas Rahmadi, Dude. Assalamualaikum. Salam. Apa? Ji. Kejadian semalam.
Mesti kudu jadiin pelajaran buat lo. Pelajaran apaan? Eh, Ji, Ji, Ji, Ji, Ji. Ya ngomong aja lu situ.
Lu jangan deket-deket sama si Mahmud.
Lu kan tahu sendiri.
Si Mahmud tuh dari dulu.
Pembawa sial buat kita.
Nggak ada tuh orang yang namanya bawa sial.
Kesialan itu karena kita sendiri yang teledor.
Itu tandanya Allah beri peringatan buat kita.
Buat orang yang satu ini lain, Ji.
Lu percaya deh, Ji.
Dengerin omongan gue sekali ini aja.
Lu ngomong gini gak ada hubungannya kan?
Ame kejadian semalam Haji Muhyiddin ngelabrak gue.
Masya Allah, Ji.
Lu tega ya nuduh gue segitunya.
Lam, gue ini temen lu dari kecil.
Gue gak bermaksud sujon sama lu.
Ente jangan terlalu baik sama yang namanya si Mahmud.
nanti terima kasih mas
Terima kerja.
Ente mesti kudu waspadain sama dia.
Udah, gue dengerin omongan lo.
buat apa ji
Ji.
Isinya belum ada.
Mpok minta lo lupain si Rum deh.
Gak usah berhubungan lagi sama dia.
Mak lupa kejadian semalam.
Gue apa lu yang lupa?
Ya Allah, Mak.
Mak malah balik tanya sama Roh.
Kalau sekarang ini nih kesempatannya buat si Robi nikah sama si Rum.
Nih, pan dia kan punya wali yang teman dekat sama kita.
Biarin aja dia jadi walinya.
Ma, ini apa-apaan sih?
Udah jelas-jelas Haji Muhyiddin ngelabrak kita.
Jadi nggak mungkin dia kasih kesempatan si Robi sama si Rum deket-deketan.
Memang tapinya.
Nih si Mahmudnya sendiri yang bilang dia mau jadi walinya si Rum.
Yang lebih berhak itu bapaknya.
Nih, saudara laki-laki dari bapak itu berhak jadi wali.
Tapi yang lebih berhak itu bapaknya, Haji Muhyiddin.
Mak, Po, udah deh.
Pagi-pagi kok udah ribut.
Kagak enak didengar sama tetangga.
mak mak mak
mak mak mak
Nanti bisa-bisa kita difitnah lagi.
Mpok lu tuh susah dibilanginnya.
Mak itu kalau dikasih tahu ngotot.
Udah, mak.
Robi mau ke kantor sekarang.
Takut terlambat.
Rob, udah biarin aja.
Kasian pan si Robi nya.
Roh nggak mau jadi masalah.
Anda.
Ada apa sih, Pok?
Pagi-pagi kok udah pakai kacamata?
Pok lagi sakit mata ya, Pok?
Pagi-pagi udah nyolot lo ngajakin gue berantem.
Lu mancing gue jadi marah, hah?
Kok marah, Pok?
Ya, kocak banget.
Bener-bener kurang ajar ya.
Ketawa, Po.
Pok marah melotot.
Pakai kacamata hitam.
Yah, ini bocah kagak gaul ya.
Nih gue pakai kacamata biar keren, biar gaya.
Mau dibilang sakit mata lagi.
Kurang ajar lo.
Pos bener pengen ngapain sih, Pok?
Nih, gue tuh lagi perawatan kulit.
Lu mah kagak ngerti deh.
Ini gue pakai payung supaya gue terhindar dari sinar matahari.
Tahu kagak kulit gue nih biar.
Biar kagak kering.
Pok, di mana-mana tuh ya.
Orang tahu kalau sinar matahari pagi itu.
Bagus buat kesehatan.
Bagus buat kulit.
Gue kagak peduli.
Yang penting kulit gue ini terjaga kelembaban and kelembutannya, you know?
Anak kecil ngemeng aja lu.
Anak gue jadi mewek deh.
Gue gede punya bini kayak gitu.
Mudah-mudahan dapet bininya kayak Ustazah Rum.
Selamat pagi, Mas Rahmadi.
Neng Atika.
Ya. Iya, bener.
Eh, pagi-pagi gini ngajakin anak-anak jalan-jalan ya?
Sama dong, ayah juga.
Loh, emangnya itu
Mas Rahmadi, kita sama dong jadinya.
Mas Rahmadi duda pan?
Cocok ya kita ya.
Udah, kita masuk aja bawa anak-anak ya.
Tunggu dulu, ini lagi mau ngobrol.
Pak Haji gangguin urusan orang aja deh.
Tapi kalau dilihat-lihat, Mas Rahmadi orangnya keren juga.
Ih, aye pan jande.
Eh, tapi kagak deh.
Abang Robi bakalan jadi papi.
Cuma ada air ya.
Begini Nak Rahmadi.
Abah dan Umi ini ada yang pengen diomongin.
Kayaknya Abah serius banget nih.
Bukan serius lagi.

Kayaknya ada gangguan nih.
Ngapain tuh orang kemari?
Mau ngapain lu di situ?
Cuma pengen tahu.
Ini orang urusannya apa kemari?
Ini bukan urusan lo.
Nyuruh orang masuk.
Masuk kek, mau keluar kek, jungkir balik kek.
Aye masih punya hak di tempat ini.
Jangan lupa itu.
Aduh, lo nih bener-bener yang ada di otak lo cuma jatah.
Istilah pepatah bule tuh bilang,
Abah perlu bantuan kamu. Butuh apa ya, Bah? Bu Haji, Pak Haji mau ke mana? Buru.
Buru amat. Pak Haji, Bu Haji. Lap sampai bersih lah. Jangan sampai lengket. Iya, Mang.